Sementara itu konsumsi jemaah calon haji Indonesia dihentikan pada 5, 6, 7, 14, dan 15 Zulhijjah.
Penghentian dikarenakan distribusi konsumsi tidak memungkinkan untuk dilakukan.
Karena sudah banyak penutupan jalan oleh pemerintah Arab Saudi.
Jemaah haji asal Jambi dari embarkasi Batam ini.
Sejak Selasa lalu melakukan pemesanan makanan dari restoran dikirim ke penginapan mereka.
Sejak konsumsi dihentikan sementara, jemaah haji Indonesia harus mencari kebutuhan makan mereka.
Dengan memesan di restoran terdekat.
Kebijakan penghentian ini kemudian menjadi berkah bagi pemilik restoran.
Dan pengusaha catering di sekitar penginapan.
Seperti Walid, pengusaha catering keturunan Indonesia di Arab Saudi ini.
Kadang bagi lauk daging, terus yang kedua kasih lauk ikan, kalau ketiga saya kasih ayam, ke nomor 4 saya kasih udang. Ada seafood juga. Iya. Itu berarti tidak ada pesanan masakan berupa nasi biryani atau itu nggak ada ya?
Ada juga nasi biryani Bukhari nanti terakhir waktu dia bikin tasyakuran.
Para jemaah haji mengaku memahami kendala yang dihadapi petugas haji.
Akibat penutupan jalan oleh pemerintah Arab Saudi.
Sesuai ketentuan, layanan konsumsi catering untuk jemaah haji Indonesia dihentikan sementara.
Saat puncak haji mulai 5 Julhijjah atau menjelang dan setelah puncak haji.
Hal ini disebabkan kondisi jalanan di Kota Makkah padat.
Sehingga tidak memungkinkan untuk distribusi konsumsi catering pada jamaah.
Kepala Daerah Kerja Kota Makkah, Subgan Khalid mengatakan,
Penghentian sementara konsumsi jemaah haji ini akan dilakukan selama 5 hari.
Yakni 3 hari sebelum dan 2 hari setelah masa puncak ibadah haji.
Dari beberapa pihak memang mempertimbangkan bagaimana kalau 3 hari menjelang wukuf.
Hari setelah Armina itu diberikan layanan konsumsi.
Kita akan kaji apakah distribusinya itu memungkinkan atau tidak.
Kalau produksinya semuanya siap.
Sementara saat puncak ibadah haji nanti di Arafah, Musdalifah, dan Mina,
Jemaah haji akan memperoleh 15 kali makan.
Penyediaan konsumsi di Armusna akan berakhir dengan diberikannya makan siang.
Pada 13 Zulhijjah.
Selain itu, jemaah juga memperoleh satu paket makanan siap saji.
Lukmanul Hakim, Muhammad Walid, Makkah, Arab Saudi.